Kepala Polda Jawa Timur Irjen Nico Afinta dicopot dari jabatannya dan dimutasi menjadi staf ahli Sosbud Polri.
Niko Afinta digantikan oleh Irjen Teddy Minahasa Putra yang sebelumnya menjabat Kepala Polda Sumatera Barat.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo mengatakan mutasi adalah hal alamiah dalam organisasi. Secara pengunjung dapat dilaksanakan bersama-sama dengan baik. Salah satunya yaitu
Dalam rangka promosi dan meningkatkan kinerja organisasi kepolisian.
Sebelumnya, sejumlah pihak mendesak agar Nico Afinta dicopot dari jabatannya.
Niko dinilai harus bertanggung jawab atas tragedi Kanjuruhan.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia, Usman Hamid, memandang hal itu diperlukan.
Karena Niko memegang kewenangan pengamanan tertinggi di wilayah Jawa Timur.